Lebih dari 70% masyarakat Indonesia percaya pemerintahan Joko Widodo membawa Indonesia ke arah yang lebih baik.
Sementara itu 63% warga percaya dengan kemampuan Jokowi memimpin.
Hal ini diungkap dari hasil survei evaluasi publik nasional kinerja pemerintahan Jokowi kuartal pertama 2019.
Yang dilakukan Saiful Mujani Research and Consulting atau SMRC.
Penelitian yang dilakukan akhir Maret lalu dengan jumlah responden 1.220 orang.
Mengungkap tingkat keyakinan publik atas Jokowi Maret 2016 relatif menyamai angka saat Jokowi baru dilantik sebagai presiden.
Hampir 60% masyarakat Indonesia puas atas kinerja Jokowi.
Kepuasan ini terutama dalam bidang pembangunan jalan umum dan penyediaan layanan kesehatan.
Namun mayoritas responden menyatakan tidak puas atas kinerja Jokowi dalam mengatasi angka pengangguran.
Mengurangi jumlah orang miskin, serta mengontrol harga kebutuhan pokok.
Ini adalah modal yang besar bagi Presiden untuk dalam bahasa kami di penelitian sebelumnya pada Desember lalu.
Untuk presiden menjadi makin presidensial, makin presidensil, makin menunjukkan dirinya memegang komando.
Makin menunjukkan dirinya the boss.